Elit Partai Gerindra yakin pengurus pusat PAN akan menerapkan tindakan disiplin kepada
Dewan Pengurus Wilayah PAN Kalimantan Selatan yang mendukung Presiden Joko Widodo. Gerindra.
Yakin hal ini tidak akan mempengaruhi elektabilitas Prabowo Sandiaga. Wakil
Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menilai perpindahan dukungan pengurus wilayah PAN.
Di Kalimantan Selatan kepada Jokowi Ma'ruf adalah hal biasa dalam politik. Ia pun yakin persoalan
Itu hanya terjadi di daerah, bukan di tingkat pusat. Fadli menambahkan, Badan Pemenangan Nasional
Masih solid dan terus berkeliling ke sejumlah daerah untuk berkampanye. Fadli optimis Prabowo Sandi akan
Ya itu terserah lah, enggak. Saya kira itu urusan internal itu kecil ya. Kalaupun ada mungkin.
Elit-elit kita nggak tahu latar belakangnya apa. Bagi kita nggak ada, apa namanya, tidak menjadi.
Itu nanti kita serahkan kepada PAN sebentar itu dia menyelesaikan.
Saya kira mekanisme internal di PAN sendiri pasti ada sesuai dengan ADART mereka.
Apa? Saya kira enggak ya. Saya keliling ke daerah mana-mana, saya semakin yakin.
Bahwa Prabowo Sandi ini akan menang dan menangnya agak telak gitu.